Inilah upaya evakuasi seorang pasien dari dalam mobil ambulan yang terlibat kecelakaan lalu lintas.
Peristiwa yang merenggut korban jiwa ini terjadi di Jalan Poros Kalukku, Mamuju, Sulawesi Barat, Rabu petang lalu.
Diketahui korban tewas adalah pasien rujukan dari Puskesmas Mambi bernama Atika Puspitasari.
Korban dirujuk ke Rumah Sakit Regional Sulawesi Barat di Mamuju untuk dirawat.
Namun nahas, pengemudi ambulan hilang kendali hingga bertabrakan dengan sepeda motor.
Sementara itu, kini polisi masih mencari pengemudi ambulan yang kabur.
Kecepatan tinggi sehingga supir yang mengemudikan kendaraan ambulans itu tidak dapat menguasai kendaraannya.
Kejadian tersebut, pasien yang tadinya akan dirujuk akhirnya meninggal dunia sesaat setelah.
Di Polewali Mandar, seorang warga lansia terpaksa dilarikan ke rumah sakit dengan kondisi tidak sadarkan diri.
Lantaran menderita luka serius setelah menjadi korban tabrak lari.
Diketahui korban bernama Anwar, berusia 70 tahun, tertabrak mikrolet ketika hendak menyeberang jalan dengan mengendarai sepeda motor.
Namun pasca kejadian, mikrolet yang menabrak korban justru kabur.
Warga mengaku tidak sempat mengejar.
Mikrolet lantaran berfokus menolong korban.
Adapun di Bekasi, Jawa Barat, beredar video yang memperlihatkan pengendara mobil mengamuk di Jalan Kalimalang,
Yang ramai diperbincangkan di media sosial.
Dalam video tampak seorang pria marah-marah kepada petugas Dishub Kota Bekasi.
jangan nyesel nesel masyarakat
jangan nyesel nesel masyarakat

Konfirmasi, petugas Dinas Perhubungan tersebut membenarkan adanya kejadian tersebut.
Pria itu marah dan memprotes pemasangan rambu larangan memutar balik yang dinilai merepotkan. Warga komplain.
Petugas pun menyebut larangan memutar balik kendaraan di Jalan Kiai Noor Ali dari arah Bekasi menuju Galaksi.
Sudah disosialisasikan kepada warga sekitar terlebih dengan dipasangnya rambu larangan memutar balik dengan tujuan menghindari kemacetan.